Forbes baru saja kembali merilis daftar orang terkaya di Indonesia dari 2043 orang terkaya di dunia.
Orang di antaranya berasal dari Indonesia.
Kita lihat siapa saja yang menjadi orang terkaya Indonesia versi Forbes hingga bulan Maret 2019.
Kita lihat dari urutan kelima terlebih dahulu.
Urutan kelima ditempati oleh Dato Sri Tahir yang saat ini berusia 64 tahun.
Dengan kekayaan mencapai 2,8 miliar dolar Amerika atau setara dengan 37,2 triliun rupiah.
Untuk nilai kekayaan sendiri ini sebenarnya turun jika dibandingkan dengan hasil survei Forbes yang dilakukan pada Desember 2016.
Walaupun secara urutan untuk Tahir ini naik dari Desember 2016 di urutan 8, saat ini berada di urutan kelima.
Pada saat tahun 2016 lalu kekayaan dari Tahir mencapai 3,1 miliar dolar Amerika atau setara dengan 41,8 triliun rupiah.
Sementara untuk pundi-pundi pendapatan dari pria kelahiran 64 tahun yang lalu.
Pemilik dari Mayapada Group.
Mayapada Group ini terdiri dari sejumlah bisnis ataupun sejumlah sektor industri.
Seperti misalnya adalah Mayapada Rumah Sakit, kemudian juga ada Bank Mayapada, ada Real Estate.
Inilah juga yang akhirnya membuat kekayaan dari Dato Sri Tahir walaupun menurun di tahun 2017 ini, paling tidak hingga bulan Maret 2017.
Namun urutannya untuk daftar orang terkaya paling tidak lima besar ini justru masuk.
karena sebelumnya di urutan ke delapan
di tahun dua ribu enam belas
Walaupun kaya raya, Dato Sri Tahir ini juga terkenal sebagai sosok yang filantropi.
Karena pernah mendonasikan uangnya sebesar 14 juta dolar Amerika untuk para pengungsi dunia.
Kita lihat siapa yang menduduki posisi 4 orang terkaya di Indonesia hingga Maret 2017 versi majalah Forbes.
Yang berada di urutan nomor 4 adalah Hairul Tanjung.
Ini juga yang paling muda jika dibandingkan dengan sosok-sosok.
Orang terkaya di Indonesia lima besar paling tidak hingga bulan Maret 2017.
Hairul Tanjung saat ini berusia 54 tahun dengan kekayaan mencapai 4,6 miliar dolar Amerika atau setara dengan 61,2 triliun rupiah.
Kembali, walaupun kekayaannya turun jika dibandingkan dengan tahun hingga bulan Desember 2016.
Namun secara urutan orang terkaya ini naik.
Sebelumnya Hairul Tanjung di bulan Desember 2016 menurut majalah Forbes.
Ini berada di urutan ke-6 untuk daftar orang terkaya di Indonesia.
Namun pada Maret 2017 naik posisinya ke posisi 4.
Dan pada Desember 2016 kekayaannya mencapai 4,9 miliar dolar Amerika.
Sehingga ada sedikit penurunan dari 4,9 menjadi 4,6 miliar dolar Amerika.
Sementara dari pendapatannya ataupun dari total aset yang dimiliki oleh Hairul Tanjung.
Ini merupakan pemilik CT Corp dan juga bergerak di berbagai industri mulai dari
Salah satunya adalah CNN Indonesia yang juga merupakan anak usaha dari CT Corp.
Kemudian juga berbagai retail mulai dari makanan, fashion.
Kemudian juga ada di sejumlah industri lainnya.
Inilah yang membuat akhirnya Hairul Tanjung posisinya naik dari posisi 6 tahun lalu menjadi posisi 4.
Walaupun kekayaannya turun dari 4,9 miliar dolar Amerika menjadi 4,6 miliar dolar Amerika.
Dan kita bergeser sekarang ke posisi ketiga yang kenaikannya cukup signifikan.
Jika dibandingkan dengan Desember 2000.
Lalu karena pada Desember lalu berada di urutan kelima.
Naik dua peringkat menjadi keurutan ketiga.
Yaitu Sri Prakash Loha yang berusia 64 tahun.
Dengan total kekayaan hingga Maret 2017 mencapai 5,4 miliar dolar Amerika.
Atau setara dengan 71,9 triliun rupiah.
Dan lagi-lagi kalau kita lihat dari urutannya ini memang naik dari Sri Prakash Lohia.
Dan Sri Prakash Lohia ini mendapatkan kekayaannya.
Ini karena dia merupakan pemilik dari Indorama.
Yaitu perusahaan yang bergerak di bidang petrokimia.
Membuat kekayaan dari pria berusia 64 tahun ini hingga Maret 2017 mencapai 5,4 miliar dolar Amerika.
Sementara di posisi 2 dan 1 ini tidak berubah dalam 8 tahun terakhir.
Hartono bersaudara ini menempati posisi orang terkaya di Indonesia dalam 8 tahun terakhir.
Tahun berturut-turut.
Kita awali dari adiknya terlebih dahulu, yaitu Michael Hartono.
Yang hingga Desember, maksud kami hingga Maret 2017 memiliki kekayaan sebanyak 8,9 miliar dolar Amerika.
Atau mencapai 118 triliun rupiah.
Untuk Michael Hartono ini berusia 77 tahun.
Sementara kekayaannya dari grup Jarum tentunya salah satunya adalah BCA.
Bank Sentral Asia.
Bank swasta terbesar di tanah air.
Mayoritas sahamnya dimiliki oleh.
Kemudian juga ada industri rokok, yaitu tentunya dari grup Jarum.
Jarum Super tentunya menjadi andalan dari grup Jarum untuk industri rokoknya.
Sehingga inilah juga membuat akhirnya kekayaan dari orang terkaya di Indonesia ini.
Selalu berada di urutan kedua dan pertama.
Untuk urutan orang terkaya di dunia dalam

Untuk di dunia, posisi dari Michael Hartono ini berada di urutan 145 orang terkaya dunia sehingga masuk dalam top.

Kita bergeser ke nomor 1.
Seperti yang saya sudah singgung sebelumnya itu.
Kakaknya dari Michael Hartono yaitu Budi Hartono.
Yang memiliki kekayaan mencapai 9 miliar.
Dolar Amerika atau mencapai 119 triliun rupiah.
Sama itu pemilik dari mayoritas saham.
Terbesar di tanah air.
Yaitu BCA yang juga dimiliki oleh grup Jarum tentunya dan juga tentunya bergerak di industri rokok.
Jika kita lihat memang kekayaannya sebagian besar untuk orang orang terkaya di Indonesia ini.
Nampaknya sedikit penurunan walaupun secara urutan memang ada sedikit pergantian dari lima besar.
Dari 10 besar bergerak ke 5 besar seperti misalnya ada tadi Hairul Tanjung dan juga Tahir.
Namun kalau kita lihat memang ekonomi dunia yang juga sedang melambat.
Nampaknya ini juga mempengaruhi pundi-pundi kekayaan dari para miliarder di Indonesia.
ataupun orang orang terkaya di indonesia
Walaupun begitu, tetap saja ada 20 orang yang masuk dalam 2.000 lebih daftar orang terkaya di dunia.
Dari Indonesia versi majalah Forbes.